Wow, ini dia penampakan bakso lava jumbo dengan bobot 3 kg.
Bakso ini berdiameter sekitar 30 cm dan tinggi 20 cm.
Jadi menggugah selera ya.
Lihat saja saat lava dari campuran saus dan cabai ini ditumpahkan.
Kemudian bakso dibelah, wah, isinya sampai tumpah-tumpah loh.
Ada cumi, daging cincang, udang, bakso-bakso kecil, hingga telur puyuh bermunculan dari dalam bakso besar ini.
Bakso lava jumbo ini dijual dengan harga Rp350.000 dan bisa dinikmati sekitar 10 hingga 12 orang.
Kalau untuk yang pencinta bakso, kayaknya cocok di sini makan.
Kalau rasanya pedas, tekstur.
Di lidah itu lembut, tapi kenyal gitu ya.
Dan dalamannya juga oke banget.
Dari tekstur baksonya cukup kenyal, terasa juga.
Ini kalau menurut saya sih untuk porsi segini ya bisa buat rame-rame gitu.
Bakso lava jumbo ini ada di Bakso Kang Adeng yang terletak di Kecamatan Gunung Puyuh, Kota Sukabumi, Jawa Barat.
Dari Sukabumi, ayo kita ke Bandung.
Kalau yang ini namanya lomi.
Kuah kental yang terbuat dari tepung kanji cocok dinikmati pada saat musim hujan seperti sekarang.
Selain mie, hidangan ini juga menggunakan toge, kangkung, siomay, dan bakso.
Taburannya adalah bawang daun, bawang goreng, dan ayam suwir.
Lomi di Jalan Imam Bonjol Bandung ini sudah buka sejak 19.
Yang makan di sini pun biasanya pelanggan.
Rasanya tetap sama ya, udah 15 tahun yang lalu.
Karena saya suka banget dari sejak saya kuliah di DU.
Dalam sehari warung lomi ini bisa menjual 200 sampai 400 porsi.
Untuk harganya Rp30.000 per porsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.